Seorang warga di Tulungagung mampu meraup omset belasan juta rupiah.
Dengan membuat kostum cosplay dari berbagai tokoh film laga.
Tak disangka, kostum buatannya kini banyak dipesan orang setelah diunggah ke media sosial.
Salah satu kostum yang paling favorit adalah Iron Man.
Joko, warga desa Aryo Jeding, Tulung Agung ini tengah sibuk memoles kostum Iron Man.
Karakter utama Marvel Comic yang disiarkan pada sejumlah episode di layar kaca.
Meski sederhana, kostum buatan Rudy cukup mempesona bagi para penggemar film.
Yang diperankan Robert Downey ini karena sangat mirip dengan aslinya.
Meski terlihat mudah, cara membuatnya ternyata cukup rumit.
Selain memperhatikan detail bentuk, Rudy juga harus menambahkan perangkat elektronik.
Sehingga bagian kepala robot bisa membuka.
Dan menutup secara otomatis.
Setelah berhasil dibuat, Rudy kemudian mengunggah foto hasil buatannya ke media sosial.
Hasilnya pun tak disangka.
Foto unggahannya disukai banyak netizen.
Dari sinilah usahanya berkembang hingga banyak yang memesan.
Ia kemudian mengembangkan usaha pembuatan cosplay dengan dua rekannya.
Dengan harga yang bervariasi, mulai dari 5 hingga 6 juta per kostum.
Ia berhasil meraup untung belasan juta rupiah setiap bulannya.
Awalnya sih dari belajar dari resin.
Itu udah keluar modal banyak, tapi nggak jadi.
Terus belajar lagi dari Google, cari-cari lagi, nah ketemu lagi lah.
Selain datang dari kota-kota besar di Indonesia.
Pembeli kostum rancangannya juga datang dari luar negeri seperti Malaysia.
Fadli Rahmawan, Tulung Agung.